Namun juga karena kemungkinan munculnya krisis ekonomi imbas dari peperangan yang terjadi. Dunia.
Mulai dari kerajinan seni patung, pernak pernik kerajinan tangan, hingga lukisan.